Buang tai di sini nih, ini tempatnya nih.
Inilah detik-detik saat seorang warga memergoki sebuah truk tangki penyedot tinja sedang membuang.
Limbah dari kendaraannya ke sebuah selokan di Jalan Mayjen Sutoyo, Cawang, Jakarta Timur pada
Minggu pagi. Panik diteriaki warga, sopir truk langsung melarikan diri. Video ini viral di media.
Sosial. Senin kemarin, petugas Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta akhirnya menangkap sang pengemudi.
Tinja di kantornya di kawasan Jakarta Utara. Penangkapan ini dilakukan setelah petugas
Bekerjasama dengan kepolisian mengidentifikasi nomor polisi truk dan melacak alamat serta.
Pemilik usaha penyedotan tinja tersebut. Tersangka selanjutnya diperiksa di kantor Dinas Lingkungan.
Hidup. Jika terbukti kerap membuang limbah di sembarang tempat, tersangka akan dikenakan.
Sanksi denda Rp500.000. Pemilik usaha penyedotan tinja juga terancam dicabut izin.
Operasionalnya. Sanksi ini mengacu pada Peraturan Daerah Nomor 8 Tahun 2000.
Tentang ketertiban umum. Ya, sebagai kasusnya nanti setelah BAP baru kita ketahuan ya. Bisa jadi.
Dia kena sanksi administratif berupa denda, bisa juga kita rekomendasikan pencabutan izinnya. Ternyata.
Kejadian tangki penyedot tinja yang membuang limbah ke selokan air tidak hanya sekali ini saja.
Pertengahan Mei lalu, sebuah tangki penyedot tinja juga kepergok sedang membuang limbah.
Selokan di Jalan Ahmad Yani, Matraman, Jakarta Timur.
Tersangka kemudian dikenakan sanksi denda Rp500.000 oleh Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta.
Ulah truk tangki penyedot tinja membuang limbah secara sembarangan ini tentu membahayakan. Selain
Mencemari lingkungan, limbah yang dibuang sembarangan juga menimbulkan bau tidak sedap.
Tim Liputan CNN Indonesia.